Beginilah suasana jelang sahur di Jalan Bungur, kawasan Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Sekelompok remaja tengah sibuk mempersiapkan diri membangunkan warga untuk sahur.
Namun ada yang berbeda dengan cara mereka membangunkan warga.
Mereka mengarak sepasang ondel-ondel lengkap dengan alat musik tradisional yang digunakan dalam pertunjukan ondel-ondel.
Ya, mereka adalah remaja anggota Sanggar Betawi Mustika Air Pancur.
Kalau berhubung di wilayah sini kita memiliki sanggar dan kebetulan sanggar ondel-ondel.
Dan kita mengeluarkan kegiatan kita nih selama di bulan Ramadan bersama keluarga dari komunitas dari Sanggar Ondel-Ondel Mustika Air Pancur.
Jadi kita membangunkan sahur biar warga mungkin nggak telat juga bangun sahurnya.
Sepasang ondel-ondel ini mereka arak mengelilingi beberapa ruas jalan kampung di wilayah Kebayoran Lama.
Alunan musik dari alat musik tradisional pun menambah semarak suasana.
Arak-arak ondel-ondel pembangun sahur ini sempat viral di media sosial maupun aplikasi streaming video.
Usaha para remaja asal Sanggar Betawi yang sudah berdiri sejak tahun 2016 ini disambut baik oleh warga yang dilalui oleh arak-arakan ondel-ondel ini.
Ya, sangat membantu ya.
Kalau seperti saya setiap masak gitu sangat membantu sih gitu. Jadi bisa kebangun gitu, menghibur juga iya.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta telah melarang penggunaan ondel-ondel untuk mengamen.
Terkait kebijakan tersebut, mereka berharap keberadaan Sanggar Betawi ini tidak disamakan dengan pengamen ondel-ondel.
Mengingat Sanggar Betawi Mustika Air Pancur merupakan satu-satunya Sanggar Betawi.
Yang mengusung kesenian ondel-ondel di wilayah Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Gatot Trihardianto, Nabil Haris, Jakarta.